Munculnya fenomena alam berupa air bergelembung seperti air mendidih di tengah.
Persawahan warga di Desa Batu Putih Kenek, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Jawa.
Timur menggegerkan warga. Warga penasaran setelah mendengar kabar tentang fenomena.
Alam tersebut. Mereka mengaku mulai khawatir karena gelembung tersebut semakin membesar.
Kejadiannya itu sejak seminggu yang lalu, tapi yang airnya itu yang tambah.
Besar itu dari kemarin, sehingga banyak orang yang mendatangi lokasi ini sampai membludak.
Hingga hari ini. Khawatir tidak, Mbak, dengan adanya ini? Ya, khawatir sih, takut terjadi apa-apa, takut, ya takut apa, ceritanya takut banjir, takut apa.
Munculnya air bergelembung yang terlihat seperti air mendidih ini pertama kali diketahui oleh pemilik.
Sawah Mohtamad. Saat sedang mencari rumput minggu lalu, Mohtamad melihat ada gelembung kecil di tengah
Sawah. Namun sejak 3 hari kemarin, gelembung semakin membesar dan muncul di beberapa titik.
Di tengah sawah dan di sebuah sumur tua. Ya, saya apa namanya Ngambil rumput.
Iya, ngambil rumput, Pak. Terus lihat itu di mana pertama?
Ini sawah dulu, Pak. Tapi saya ke timur sampai ke sumur ini, Pak. Sampai ke sumur timur saja. Semakin.
Besar ya? Besar-besar. Makin banyak. Iya, anu 7 hari, tapi yang musim besar ya 3.
Harian ya, Pak. Camat Batu Putih Arsudi akan memastikan ada tidaknya kandungan gas dalam
Gelembung air tersebut. Ia akan melapor ke Dinas ESDM Pemkab Sumenep. Saya cium barusan airnya bagus masih. Dan airnya uapnya tidak membahayakan. Masyarakat juga khawatir dengan kejadian ini karena memang tidak terbiasa terjadi seperti ini. Akhirnya hal ini akan saya laporkan kepada dinas terkait. Insya Allah dalam waktu dekat dinas terkait dan yang berwenang akan datang ke sini. Aparat Polsek Batu Putih sudah memasang garis polisi.
Di lokasi sumur tua yang mengeluarkan gelembung paling besar.
Tujuannya agar warga tidak mendekat dan melakukan aktivitas yang membahayakan.
Sebelum ada penjelasan dari pihak terkait.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.